Seorang polisi di Cengkareng, Jakarta Barat nyaris ditabrak mobil yang melaju di luar jalur.
Peristiwa yang sempat direkam warga sekitar menjadi viral.
Seperti inilah arogansi sopir sebuah mobil SUV di kawasan Lampu Merah Cengkareng, Jakarta Barat. Polisi ditabrak guys sama Pajero Sport.
Mobil bernomor B12 MGN memaksa melaju di luar jalur.
Justru mencoba menabrak petugas yang mengadang.
Peristiwa ini menjadi viral di media sosial setelah videonya diunggah oleh salah satu warga penumpang bus Transjakarta. Ini di Rawabuaya, guys.
Kasat Lantas Polres Metro Jakarta Barat pada Selasa pagi menyebut peristiwa itu terjadi Senin sore.
Saat itu, anggotanya sedang melakukan kegiatan rutin pengaturan lalu lintas. B 12 MGN.
Identitas pengemudi mobil arogan ini sudah diketahui dan rencananya akan dipanggil untuk penyelidikan. B12 MG.
Anggota kami melakukan peneguran, kemudian berdiri di depan kendaraan.
Tujuannya untuk menghalangi supaya kendaraan tersebut tidak memotong jalur yang ada. Sementara data-datanya juga kami.
Sudah ketahui, kami sudah telusuri, nanti kami.